Ke informasi selanjutnya, pemerintah mematok pertumbuhan ekonomi 5,4 sampai 5,8% pada 2019.
Kebijakan pemerintah 2019 fokus menjaga stabilitas ekonomi dan keuangan.
Meski akan menekan laju pertumbuhan domestik terutama untuk jangka pendek.
Pada 2019 pemerintah memasang target pertumbuhan ekonomi Indonesia antara 5,4 sampai 5,8%.
Karena ditopang oleh konsumsi, investasi, ekspor, dan belanja pemerintah yang cukup seimbang.
Hal itu diungkapkan Menteri Keuangan Sri Mulyani dalam menanggapi pandangan fraksi DPR.
Terhadap kerangka ekonomi dan pokok kebijakan fiskal tahun anggaran 2020.
Menku juga mengatakan pilihan kebijakan ini membawa risiko pada pencapaian sasaran pertumbuhan dalam jangka pendek.
Namun langkah ini akan memperkuat fondasi ekonomi.
Kami sampaikan ini. Proses pergerakan menuju keseimbangan baru tersebut.
Diperkirakan masih akan berlanjut beberapa tahun ke depan.
Sebagai bagian dari perekonomian global, Indonesia tentu akan terpengaruh dan tidak luput dari dinamika yang sedang terjadi.
Namun, langkah-langkah ini akan membuat fondasi ekonomi guna menjamin keberlangsungan pembangunan.
Dan pertumbuhan ekonomi beberapa tahun ke depan dan di dalam jangka menengah panjang.
Koresponden CNN Indonesia Desi Aritonang di gedung
DPR Senayan Jakarta. Selamat sore, Desi.
Bagaimana jalannya rapat Banggar DPR dengan pemerintah?
Apakah DPR ini masih terus mengkritisi proyeksi ekonomi makro 2019 pemerintah yang terlalu optimistis?
Iya, Punce, selamat sore.
Memang sampai saat ini rapat Banggar mengenai kerangka makroekonomi dan RAPBN 2019 masih terus berlangsung.
Dihadiri oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani dan juga Gubernur Bank Indonesia Periwarjo dan beserta jajarannya.
Dan tadi masih Menteri Keuangan menyampaikan kerangka ekonomi makro di hadapan para anggota Banggar.
Dan dia menyampaikan bahwa tema kebijakan fiskal untuk 2019 adalah APBN untuk mendorong investasi dan daya saing.
Meskipun nantinya masih dibayangi oleh perekonomian dan dinamika perekonomian global.
Pemerintah optimis untuk target pertumbuhan ekonomi dipatok 5,4 sampai 5,8%.
Tak hanya itu, adalah juga asumsi makro.
Masih rendah dijaga di 2,5 sampai 4,5% atau masih di kisaran seperti tahun-tahun sebelumnya di 3,5 plus minus 1%.
Kemudian nilai tukar rupiah dipatok di 13.700 sampai 14.000 rupiah per dolar Amerika.
Dan ICP atau harga minyak mentah Indonesia di 60 sampai 70 dolar Amerika per barrelnya.
Dan untuk tax ratio atau rasio perpajakan, pemerintah menargetkan 11,4 sampai 11,8.
Terhadap PDB dan defisit RAPBN 2019 ditarget makin kecil menjadi 1,6 sampai 1,9% dari PDB.
Dan pemerintah sangat optimistis dengan asumsi makro yang dipatok untuk tahun depan.
Seperti tahun 2018 masih banyak pencapaian yang dirasa pemerintah akan bisa dicapai.
Seperti kita tahu di tahun 2018 target awal pertumbuhan ekonomi adalah 5,4%.
Namun sejalan dengan pergerakan dinamika perekonomian global, ternyata kemarin Sri Mulyani menyebutkan bahwa.
Pertumbuhan ekonomi di Indonesia diperkirakan hanya sekitar 5,2 atau 5,17% sampai rentang maksimal 5,4%.
Jadi dari sinilah pemerintah mencoba untuk membawa kondisi perekonomian Indonesia saat ini di tahun 2019 nanti.
Di mana pergerakan ekonomi global mulai dari Argentina, Turki hingga Italia dan Amerika masih akan terus mempengaruhi perekonomian di Indonesia.
Sehingga fokus pertumbuhan ekonomi saat ini pemerintah adalah dalam jangka pendek menjaga stabilitas ekonomi dan keuangan di Indonesia.
Walaupun nantinya harus sedikit melupakan laju pertumbuhan yang harus mereka kejar.
Namun di sini yang paling penting adalah bagaimana menjaga dunia usaha investasi dari para pelaku untuk bisa tetap.
Melihat bahwa Indonesia dan rupiah sebagai asumsi dasarnya juga masih terus bisa dijaga stabilisasinya, Punca.
Ya Desi, sebenarnya apa saja menjadi dasar asumsi pemerintah yang sangat optimistis dengan kita katakan pertumbuhan ekonomi lah 5,4 hingga 5,8%.
Kita tahu realisasi di kuartal pertama 2017 saja hanya 5,6%. Apa yang membuat pemerintah begitu yakin gitu dengan target yang sangat tinggi ini?
Ya, dalam paparan di rapat paripurna ke-27 tadi pagi di hadapan DPR, Sri Mulyani mengatakan bahwa potensi pertumbuhan ekonomi 5,4 sampai 5,8% ini sangat bisa dicapai.
Makanya Sri Mulyani mengatakan bahwa tema dari kebijakan fiskal 2019 adalah APBN yang bisa mendorong investasi.
Artinya perlu penguatan di domestiknya dengan melihat perkembangan yang sudah pencapaian yang sudah terjadi di Indonesia dalam 3 tahun terakhir.
Yaitu dari sisi konsumsi.
Investasi, ekspor, dan juga belanja pemerintah yang bisa dijaga sehingga rentang 5,4 sampai 5,8% ini nantinya akan bisa dicapai.
Dan juga tadi kami kalau boleh menyampaikan beberapa pandangan fraksi yang untuk menyatakan bahwa pemerintah harusnya lebih realistis adalah potensi risiko dari fluktuasi harga komoditas terhadap harga minyak mentah Indonesia.
Tadi di Banggar sempat dikatakan oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani bahwa untuk memprediksi dari harga
Minyak dunia memang ini sangat kesulitan seperti itu, Punca.
Pemerintah agak kurang bisa memprediksi pergerakan harga minyak dunia ini.
Sehingga patokan yang dibuat pun 60 sampai 70 dolar Amerika per barrel.
Dan sama seperti di tahun 2018 ini yang memang ternyata agak meleset dari yang 48 menjadi saat ini sekitar 80 dolar per barrel.
Kemudian juga tadi Sri Mulyani mendapat tanggapan dari fraksi-fraksi untuk target penerimaan pajak.
Yang harusnya disusun lebih realistis, peningkatan tax ratio dan juga insentif perpajakan.
Tadi Sri Mulyani menjawab bahwa insentif perpajakan harus bisa akan dikeluarkan, maksud kami dikeluarkan insentif perpajakan yang baru di tahun 2019.
Yaitu difokuskan kepada industri padat karya dan industri yang berorientasi ekspor serta industri yang melakukan mempraktekkan vokasi di dalam peningkatan sumber daya manusia.
Sehingga jika ini diterapkan oleh para perusahaan.
Padat karya, insentifnya diberikan kepada mereka sehingga ini bisa memacu pertumbuhan ekonomi di dalam negeri meskipun adanya tekanan dari eksternal.
Dan juga tadi fraksi juga menyampaikan kepada Sri Mulyani bahwa sumber penerimaan bukan pajak atau PNBP harus digali lebih lagi, lebih kreatif melalui variasi kebijakan yang dikeluarkan oleh pemerintah pusat.
Dan juga pengelolaan defisit anggaran dan pembiayaan, kemudian penyusunan APBN yang lebih kredibel, dan terakhir.
Meminta adanya kenaikan subsidi BBM akibat lonjakan harga minyak dunia agar bisa lebih diantisipasi oleh pemerintah.
Melihat dari kondisi 2018 minyak dunia yang tinggi, semoga bisa diantisipasi di tahun 2019.
Terima kasih, Desi Aritonang.